Kok dikunci sih? Gimana masuknya ini?
Kamu asistennya Pak Remon kan?
Ngapain dari tadi celingukan di sini?
Ini, Bu, mau nemuin Pak Bos Remon.
Mau nganterin mafelnya ketinggalan.
Mau masuk takut ganggu.
Ditelepon dari tadi nggak nyambung-nyambung.
Yang dibawa Jojo pasti general check up punya Pak Jaka.
Bentuk filenya sama persis.
Udah, biar saya yang bawa aja ya.
Pak Remon ya.
Ini kayaknya punya Pak Remon.
Tuh kan bener kan Pak Bos ketuker.
Ya udah Bu, kalau gitu saya masuk dulu ya.
Gak usah, gak usah, gak usah, gak usah.
Mendingan sekarang kamu ambil.
Jasnya Pak Remon.
Dia tadi nyariin.
Oh, dia bilang sama ibu?
Iya, ketinggalan kan?
Biasanya sih Pak Bos.
Udah buruan ambil.
Jangan buang-buang waktu.
Ya udah Bu, kalau gitu saya permisi dulu.
Akhirnya general check up punya Pak Jaka jatuh ke tanganku.
Aku harus simpan ini dulu.
Lydia kenapa lama banget sih datangnya?
General check up Pak Jaka udah ada di tangan Lydia.
Masalah, Pak? Nggak ada apa-apa, Pak. Baik-baik aja semuanya. Oke, kita lanjutin pertanyaan.
Bu Nawang udah sempat ketemu sama Mel? Belum. Belum saya pikirkan itu.
Ya, saya pikir lebih cepat lebih baik.
Kalau Pak Raymond canggung, saya bisa temenin.
Pak Remon bisa ajak Bu Nawang untuk makan malam.
Saya bisa ajak pangeran.
Kan nanti Mel kalau ketemu pangeran bisa lebih cair, moodnya lebih bagus.
Ya, tapi belum berani saya.
Belum saya rencanakan juga.
Permisi, Pak Bos.
Saya ganggu meetingnya ya.
Ini Pak Bos, nganterin jas.
Siapa yang minta jas?
Kita ke kantor sebentar lagi.
Siap, Pak Bos.
Ibu Lydia nggak balik lagi, Pak?
Nggak, katanya tadi langsung ketemu sama klien.
Pak Bos pakai jasnya dulu.
Baru jos gandos.
Permisi dulu, Pak.
Baik, Pak Raymond.
Untung aja aku bisa ngalihin pembicaraan tadi.
Hampir aja Pak Raymond nanyain aku soal.
Pernah bener nggak aku kerja di perusahaan pajak?
aku bingung jawabnya
aku bingung jawabnya
Aku bingung jawabnya.
Kalau aja dia sampai tahu.
Bisa bahaya buat aku.
Aku harus lebih hati-hati memang sekarang.
Aku ke kantor kamu sekarang ya.
Kita ketemu di sana.
Maksud lo apa sih?
Ini kita mau meeting.
Apa mau konser?
Kenapa rame banget?
Lo sengaja?
Aduh, tenang aja lah, ini semua orang yang mau terlibat dalam pesta seni.
Jadi kita tinggal pilih aja deh.
Nggak perlu ribet-ribet cari orang.
Mereka bersedia kok jadi panitia.
Kenapa lo ketawa?
Lo pikir mereka semua bisa?
Beb, ngomong itu ada senyum-senyumnya dikit dong.
Jangan judes kayak gitu.
Lo gak liat tuh?
yang bikin kita nyetir duel dengan video yang dari tadi
Jodoh emang ke mana, men?
Udah di sini aja, nggak jadi ke situ.
Kenapa sih?
Ih, si Poni Rata tuh lagi kece banget kali.

ih kok jadi gua
b seguruh cuhanteng lu
Ih, kecentilan lu.
Sekarang Pangeran mau umumin.
Siapa yang bakal terlibat dalam pesta seni.
Kenapa harus gue?
Tapi kan ini semua lo yang ngatur, Mel.
Lo yakin mereka bisa?
Bukannya mereka ini followers lo?
Ternyata mereka nggak bisa malah bikin ribet.
Ya udahlah, lo tenang aja.
Kalau misalnya mereka nggak bisa ya tinggal ganti lah.
Langsung aja kita mulai meetingnya.
Sekarang siapa di antara kalian yang punya ide?
Atau mungkin punya konsep buat No, stop, stop.
Tenang aja, gue udah bikin konsepnya kok.
Konsepnya tuh fairy tale.
Kuno banget gak sih idenya?
Kita kan udah modern, men.
Lucu kali konsepnya Mel.
Menurut gue justru di zaman sekarang.
Fairytale tuh udah mulai terlupakan.
Kok lo jadi belain si Mel sih?
Idenya aja gak cocok sama kampus kita.
Bukannya nggak cocok.
Lo belum bisa nerima aja.
Pasti bagus kok hasilnya.
Percaya sama gue.
Apa sih ini?
Siapa yang setuju?
Kita udah gede, Mel. Lo serius mau tema fairy tale?
Nanti kita ada pangerannya, bidadarinya.
Terus tapi kita libatin aja kayak modern gitu.
Jadi ada DJ yang bakal datang, bakal terkenal banget DJ-nya.
Terus dance, terus musiknya yang hip hop gitu.
Terus dan pastinya ada temen-temen gue yang selebgram datang juga.
Pasti keren banget kan pesta seninya.
Pada setuju gak?
Tuh kan kayak di dongeng, men.
Udah kebayang sih.
Pesta seni kita bakal sukses.
Gagal iya sih ini, men.
Gue yakin juga dan Tumben sepi. Biasanya.
Gue duduk di sini, batu bata pasti udah siap-siap.
Ikutan sibuk ya di ruang serbaguna tadi. Put, lo nyari siapa sih? Dari tadi celingukan mulu. Enggak cari siapa-siapa kok.
Gue bingung aja.
Kan biasanya jam segini di kantin tuh rame banget.
Kok sekarang sepi ya?
Eh, Put, selesai kelas kita ke taman yuk.
Sekaligus kita dengar puisinya Rizky.
Apaan sih lu, Cit?
Gak usah aneh-aneh deh.
Gue sama Putri tuh pingin denger.
Eh, bentar lagi kelas loh.
Mendingan kita masuk sekarang.
Hah, ngapain juga gue mikirin batu bata.
Dia pasti sibuk deh sama Mel.
Gue harusnya seneng dong.
Kalau batu bata nggak ada,
Berarti hidup gue jadi makin tenang.